Masih tentang kasus korupsi, dalam lanjutan persidangan perkara dugaan pemerasan dan gratifikasi,
Jaksa KPK berencana menghadirkan keluarga ex-mentan Syahrul Yasin Limpo.
Rencana ini disampaikan langsung salah satu jaksa KPK, Meyer Simanjuntak.
Setelah selesai menjalani sidang di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta.
Ia menyampaikan pihaknya tidak menutup kemungkinan akan mengambil atau memanggil beberapa nama keluarga SYL.
Terutama yang sering disebut selama persidangan berlangsung.
Meski demikian, jaksa akan terlebih dulu memprioritaskan saksi-saksi dari tingkat 1 eselon Kementerian Pertanian.
Jadi timeline persidangan itu kita susun berdasarkan kualitas pembuktian saksi.
Kita akan menghadirkan saksi-saksi yang memiliki nilai kualitas pembuktiannya paling kuat atau paling banyak.
Nah, terkait nama yang ditanyakan keluarganya.
Salah satunya Kemal Redindo, itu sudah kami jadwalkan di timeline kami, tapi belum dalam waktu dekat ini.
Kenapa? Karena kami akan memeriksa lebih dulu sesuai dengan urutan dakwaan.
Yaitu sesuai dengan masing-masing eselon.
Itu kan ada sekitar 9 eselon ya yang kita dakwakan.
Itulah kenapa kami belum memanggil keluarganya.